Presiden Joko Widodo menilai wajar para menterinya memutuskan untuk menjadi calon legislatif dari partai mereka masing-masing.
Jokowi menggarisbawahi asalkan tidak ada aturan yang dilanggar sesuai peraturan perundang-undangan.
Ditemui dalam acara penanaman mangrove bersama anggota TNI, Presiden Joko Widodo tetap akan mengevaluasi jika kinerja menterinya menjadi turun karena sibuk menjadi caleg.
Tidak hanya menteri yang menjadi caleg, para menteri yang memutuskan terjun menjadi calon presiden pun menghadapi evaluasi kinerja yang sama. Semuanya yang paling penting tidak melanggar aturan, tidak melanggar undang-undang. Nyaleg juga diperbolehkan, tetapi tugas juga tidak boleh ditinggalkan. Nanti akan ada evaluasi, dievaluasi. Kalau memang
Itu mengganggu, ganti, biar konsentrasi ke nyalegnya, misalnya.
Menteri yang nyapres juga sama. Kalau memang waktunya untuk kampanye kurang, ya lebih baik cuti atau banyak saya kira yang paling penting.
Jangan melanggar regulasi, jangan melanggar undang-undang.